Ngapain di sini malam-malam?
Saya jadi kaget.
Saya nggak bisa tidur, jadi saya bikin teh.
Tadi kita kirain ada penjahat masuk.
Maafin kita ya, Bu.
Matanya Bu Bos.
Kan kita udah keburu parno duluan makanya bobo.
Sebaiknya aku kasih tahu orang lain gak ya?
Apa aku kasih tahu Angga?
Aduh, jangan, jangan, jangan.
Gak apa-apa kok.
Kenapa emangnya? Enggak.
Tadi bilang katanya mama kayak lagi banyak pikiran.
Ada yang mau diceritain nggak?
Enggak ada kok.
Mama bener-bener oke.
Andin aja kali yang terlalu cemas.
Dah, gak usah khawatir.
Ya, mungkin mama cuma sedikit capek aja sama kejadian-kejadian kemarin.
Dan hari ini.
Capek aja pikiran mama.
Tapi beneran gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa, Aldebaran.
Udah sana, kamu temenin Andin sama Rena.
Mama gak cerita sama kamu.
Mama merasa semua teror ini akan berakhir.
Kalau mama datang menemui pelakunya.
Sikap mama aneh.
Pasti ada yang disembunyiin sama mama.
kok ada rena
Papa. Hari ini.
Papa sama Mama ya. Boleh dong, sayang. Papa juga udah lama banget gak tidur sama.
Sama-sama, sayang. Rena.
Kalau tidur bareng mama sama papa.
Ya udah, sekarang tidurnya bobo ya.
Tapi kita berdoa dulu ya sebelum tidur.
Makasih ya Allah.
Udah balikin papa ke rumah ini.
Jagain kita malam ini.
Udah bobo ya.
Selamat tidur, sayang. Good night, sayang.
Gue akan pastikan.
Siapa pun yang meneror keluarga gue.
Tidak mengganggu lagi malam ini.
Suara-suara berisik dari ruang makan.
Mbak Mir bangun, Mbak Mir.
Shh, jangan kecil-kecil.
Mbak Mirna bangun.
Mbak Mirna bangun.
Bangun cepetan, bangun.
Cepet banget orang ngantuk.
Jangan keras-keras.
Kiki denger suara-suara.
Makan. Tuh. Bang, jangan-jangan.
Penjahatnya datang lagi. Mbak Mirna, ayo kita samperin ke ruang makan.
Aja yuk.
Pelan-pelan. Kali ini kita harus.
Ya, tapi Mbak Mirna jangan tinggalin Kiki ya.
Tahan dulu, gue ikat rambut gue dulu.
Jangan lupa kita bawa senjata, Mbak Mir.
Banget apa apa.
Ini lebih mantep nih kalau kena kepala.
Sendal gua mana sih?
Ngapain di sini malam-malam?
Saya nggak bisa tidur, jadi saya bikin teh.
Ada penjahat masuk, Bu, makanya kita bawa senjata.
Kan kita udah keburu parno duluan.
Ibu jam 3 pagi masih belum tidur.
Kayaknya Bu Bos masih kepikiran deh kejadian kemarin.
Itu kan bikin shock banget, Ki.
Tapi kasihan ibu ya.
Rajanya bukan penjahat.
Sepet lagi di mata.
Eh, kamar.
Sini ngapain ke situ kan itu kamarnya ibu.
Makasih ya, Ma.
Kamu ganteng banget.
Mama suka pilihan baju kamu ini.
Apa mama bisa bantu aku hari ini?
Apa pun yang kamu minta dan mama bisa penuhin, pasti mama bantu.
Kamu minta bantuan apa, sayang?
Jadi gini.
Tapi syukurlah.
Gak ada yang mencurigakan.
Pagi, Mas Al. Pagi.
Mas Al nggak bisa tidur ya semalam ya sama kayak ibu ya?